Kamu akan jadi pengantin orang terkaya di kampung ini. Enggak, enggak. Sudah ya. Eh, tolong. Jaga.
Dia baik-baik. Beres, Sampai dia kabur. Beres, Datuk. Aku mau istirahat dulu. Karena besok.
Dan yang ini tambahan dari saya. Untuk apa ini, Pak? Udah ambil aja, Pak. Terima kasih, Pak. Maaf, Pak RT.
Karena ini sudah malam, jadi saya mau pamit dulu. Ya sudah, hati-hati jalan Pak Yanto ya. Setoran sama.
Orang di rumah. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana, Datuk? Datuk sudah lihat sendiri kan?
Kamu betul, Tok. Siti anak tukang sampah itu memang benar-benar cantik. Dia pantas untuk menjadi
Istriku yang keberapa ya? Sudah tidak terhitung lagi, Datuk. Tapi Datuk, bagaimana kalau tukang
Sampah dan istrinya itu menolak? Ah, itu gampang. Dia kan masih punya hutang. Dan itu aku akan
Buat sebagai dalih untuk memperistri Siti.

Datuk Rambe, maka dia akan terus selamanya berhutang. Serahkan uangmu. Mau apa?

Ampun, ampun.
Aduh, waduh. Beres, Datuk. Kami
Ayo cepet keluar ya.
Ayah, ayah kenapa kok bisa sampai gini?
Saya habis dirampok.
Saya nggak bisa mempertahankan uang itu, Bu. Innalillahi wa inna ilaihi roji'un.
Mungkin uang itu belum rezeki kita.
Silakan duduk, Datuk.
Yanto, aku datang ke sini untuk menagih hutang.
Malam ini tepat.
Saya habis kena musibah.
Uang gaji saya sebulan.
Kasih waktu 1 bulan lagi, Dato.
Malam ini juga kamu harus bayar hutang kamu.
Selama ini kurang baik apa aku sama kamu, ha?
Saya benar-benar sih nggak punya.
Uang, Dato.
Aku masih bersedia menolong kalian satu kali lagi.
Dengan satu syarat.
Syaratnya apa, Datuk?
Kalian harus merelakan.
Ternyata itu tujuan Dato sebenarnya.
saya tidak bisa mencari uang dari kamu
jangan merelakan anak saya
Menikah dengan orang kejam seperti Darto.
Ya sudah kalau begitu.
Bayar saja hutang-hutang kalian.
Kamu tahu tugas kamu.
Dini!
Siti.
Seharusnya kamu itu senang.
Kamu akan jadi pengantin.
Jaga dia baik-baik.
Beres dan dia kabur.
Aku mau istirahat dulu.
Aku bakal jadi.
Besok kamu akan dinikahi oleh Datuk.
Ya Allah.
Selamatkanlah hamba-Mu.
Dari cengkraman orang-orang jahat ini, ya Allah.
Hamba mohon pertolonganmu ya Allah.
Harus sama siapa lagi ya Allah?
Hamba memohon kepadamu.
Hanya kepadamu ya Allah.
Tolonglah anak hamba ya Allah.
Tolonglah Siti, ya Allah.
Saya sudah tidak bisa berbuat apa lagi.
Engkau Maha Pengasih.
amba mohon pertolonganmu ya allah
Aku
amba mohon pertolonganmu ya allah
Kabur lagi. Diam kamu. Diam.
Makanya.
Kabur. Kalau kamu kabur aku bisa dipecat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tidak akan menikah hari ini.
Kamu jangan macam-macam.
Ingat, kamu masih ada hutang sama saya.
Semua utang-utangnya saya lunasi.
Kok ibu ada di sini?
Dari Pak Haji kami tahu kalau Siti akan ke sini.
Dan kedatangan kami ke sini adalah memohon maaf pada Pak Yanto sekeluarga.
Juga Siti karena beberapa hari yang lalu kami sempat menuduh Siti mengambil barang-barang kami.
Dan semuanya itu sudah ketahuan siapa yang mengambil.
Dia adalah Nung, Diah, dan Lucy.
Dan besok Siti sekolah lagi ya.
Terima kasih, Bu.
Dan ini Mas Yanto.
Apa ini, Pak?
Saya menyerahkan kunci ini beserta rumah.
Saya berikan secara ikhlas kepada Mas Yanto sekeluarga.
Ya sudahlah, Mas Yanto.
Apa yang saya berikan ini belum seberapa dibandingkan daripada jasa Mas Yanto yang telah mengembalikan amplop beserta isinya kepada saya.
Dan ini ada.
Sedikit tambahan uang untuk digunakan sebagai modal usaha dan untuk melanjutkan anak-anaknya sekolah.
Alhamdulillah ya Allah.
Bahagia. Dengan nama Allah.
Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Segala
Puji bagi Allah, Tuhan semesta alam.
Maha Pemurah lagi Maha Penyayang.
Yang menguasai hari pembalasan.
Hanya Engkaulah yang kami sembah.
Dan hanya padamulah kami mohon pertolongan.